Ya, istilah emak-emak tidak hanya merupakan idiom, tapi juga lebih besar daripada itu.
Emak-emak apalagi saat ini menjadi salah satu bagian dari strategi politik dalam pertarungan Pilpres mendatang.
Dari 197 juta daftar pemilih sementara, setengahnya adalah perempuan dan menjadi ceruk suara yang sangat diminati oleh kedua pasangan calon.
Untuk mengakomodir aspirasi, wadah bagi emak-emak pun banyak terbentuk sebagai bagian dari upaya untuk merebut simpati serta suara.
Kita akan bahas persoalan ini bersama dengan narasumber saya yang sudah berada di Studio 2 CNN Indonesia saat ini.
Ada Adriano Nurdin dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga, kemudian juga Eva Sundari dari TKN Jokowi Maruf Amin.
Saya sebenarnya ini antara Mbak Nana maupun juga Mbak Eva sama-sama punya kapasitas yang cukup baik ya untuk menjawab pertanyaan terkait dengan emak-emak.
Tapi saya sebenarnya mau ke Mbak Nana dulu nih terkait dengan partai emak-emak nih yang baru diresmikan oleh kubu dari Prabowo Sandi.
Kalau boleh tahu nih sebenarnya apa sih?
Jadi sebetulnya partai emak-emak itu adalah tempat untuk menampung aspirasi.
Jadi bukan inisiatif dari kitanya untuk membentuk partai emak-emak, tapi ada sekumpulan memang perempuan-perempuan yang secara aktif ingin menyuarakan suara dan kepentingan mereka.
Maka mereka menyebut dirinya partai emak-emak. Jadi itu macam-macam kok, bukan hanya satu.
Ada Permak Bodi, partai emak-emak Prabowo Sandi.
Ini sekedar lucu-lucuan atau memang sebagai salah satu strategi khusus sebenarnya gimana?
Jadi sebetulnya ini kan sekarang memang ini fenomena yang luar biasa.
Di mana para perempuan-perempuan ini ingin menunjukkan bahwa mereka juga sekarang eksis.
Mereka punya kepentingan politik dan mereka juga punya kebutuhan kebutuhan yang ingin mereka sampaikan.
Artinya kita harus melihat dari sisi yang lain bahwa ini keberhasilan dari organisasi organisasi perempuan.
Atau aktivis-aktivis perempuan yang sudah sangat lama melakukan pendidikan politik bagi perempuan.
Jadi kalau saya melihat ini sesuatu yang sangat positif yang harus kita respons.
Oke, Mbak Nana.
Ini aspirasi dari wanita sebelumnya, bukan merupakan ide dari kubu Prabowo Sandi sebelumnya Mbak Eva ya.
Kalau tanggapan dari Mbak Eva sendiri seperti apa?
Apakah ini hanya sebentuk sebuah jargon politik semata atau seperti apa?
Kalau Pak Jokowi sejak awal pro kepada perempuan ya.
Misalkan komposisi kabinet baru pertama kali.
Karena 8 perempuan ada di dalam kabinet dan posisinya strategis semua.
Dan oleh karena itu ini merupakan kelanjutan komitmen Jokowi untuk meningkatkan ya partisipasi perempuan dalam politik.
Karena dia tahu bahwa kunci dari akselerasi pertumbuhan ekonomi itu di perempuan.
Bahwa untuk penyelamatan krisis ekonomi itu di perempuan.
Tapi ada wadah seperti partai emak-emak dari kubu Prabowo Sandi.
Pada hari ini saya tadi ini dikasih ini adalah deklarasi.
Kelompok perempuan pro Jokowi ya.
Kita memanggil diri kita, mengidentifikasi diri kita.
Kalau di Prabowo itu mak-mak.
Kalau di kita perempuan.
Jadi kemarin ada Pertiwi, yaitu perempuan pro Jokowi.
Kemudian hari ini perempuan Bravo 5.
Sebelumnya ada perempuan tangguh dan keren.
Dan memang banyak.
Karena perempuan kan nggak bisa digeneralisir kepentingannya satu, minatnya satu.
Jadi masing-masing.
Mempunyai juga kanalisasi dan mengekspresikan dirinya beda-beda.
Walaupun sama-sama pro pada Jokowi dan Ma'ruf.
Tapi kenapa untuk di tahun menjelang pemilu 2019 ini?
Emak-emak tuh baru dirangkul sedemikian rupa.
Sebenarnya sebesar apa sih pengaruh suara emak-emak ini untuk para calon presiden dan wakil presiden?
Mungkin Mbak Nana dulu.
Tapi kan Mbak Fani tadi sudah mengatakan bahwa perempuan itu lebih dari separuh pemilih saat ini.
Di dapil saya itu aja ya.
Perempuan memang lebih banyak daripada laki.
di sumatera barat ya
jadi sebetulnya menurut saya
Jadi sebetulnya menurut saya.
Bukan sekarang dirangkul.
Mereka yang sekarang muncul.
Mereka mengatakan bahwa ini saya ada.
Ini eksistensi saya di sini.
Kepentingan saya ini loh.
Sehingga saya mau memajukan atau mengemukakan aspirasi saya.
Karena saya orang yang sangat berkepentingan terhadap semua program-program politik atau program-program pembangunan.
Karena perempuan ini adalah orang yang selama ini memang bertanggung jawab.
Atau diberi tanggung jawab.
Baik dari masalah rumah tangga sampai masalah ekonomi.
Jadi perempuan ini semua serba bisa.
Jadi dianggap sebagai salah satu sumber suara paling besar ya?
Sumber suara paling besar, tapi mereka sendiri sekarang memang sudah bangkit.
Jadi kita harus memberi apresiasi terhadap itu.
Ya, kalau pakai logika ekonomi ya.
The best human investment yang return on investmentnya paling tinggi itu di perempuan.
Dan kita sekarang pada memasuki era di mana bahwa kunci dari semua kemajuan itu ya human investment.
Jadi pertimbangan praktis iya, pertimbangan ideologis iya.
Karena di dalam sila kedua dikatakan kesetaraan itu di situ.
Kita pluralisme, tapi kesetaraan dan di dalamnya ada kelompok minoritas termasuk perempuan.
Jadi apa ya, people centered development itu dan kunci SDGs itu di perempuan. Gitu.
Jadi perempuan ini adalah salah satu sumber investasi ya, terutama untuk kepentingan Pilpres 2019.
Tapi akan kita bahas lebih lanjut karena kita ada punya datanya sebenarnya saat ini.
Baik dari pasangan calon Jokowi Maruf Amin dan juga Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Setelah jeda berikut ini tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Masih di layar Pemilu Terpercaya dan kita masuk kembali ke terkait dengan emak-emak atau perempuan ya sebagai investasi terutama untuk kampanye, kepentingan kampanye dalam Pilpres 2019.
Tapi akan saya breakdown dulu ya Mbak Eva dan juga Mbak Nana terkait dengan program-program dari masing-masing paslon yang selama ini dikatakan atau dideklarasikan dialamatkan untuk kepentingan perempuan.
Kita coba lihat grafisnya.
Dari tim Jokowi dan Ma'ruf Amin terlebih dahulu.
Oke, ini ada hasil survei pertarungan Pilpres.

Kemudian untuk
ini juga sudah dikatakan oleh pemilu terpercaya
19,8%.
Ya, dari
Ini adalah sebuah survei yang dilaksanakan oleh Lingkaran Survei Indonesia pada Agustus 2018.
Sampai dengan saat ini angkanya masih lebih besar di pasangan calon nomor urut 01.
Kalau misalnya bisa membaca hal seperti ini ke depannya, ini adalah ada keuntungan atau kerugian tersendiri khususnya ya bagi masing-masing paslon.
Mbak Eva menanggapinya seperti apa untuk TKN Jokowi Ma'ruf Amin terlebih dahulu?
Ya, ini.
Modalitas, tetapi kan pertarungan masih panjang ya.
Jadi menurut saya kewaspadaan tetap jalan, kerja keras tetap jalan, dan lagian kan belum ngegasnya, persnelingnya masih belum empat semua gitu.
Jadi kita mesti waspada begitu.
Tapi memang kalau di Jokowi Amin segmen perempuan itu tulang punggungnya dua ya.
Relawan, relawan pun ada relawan yang perempuan khusus, misalkan Seknas Perempuan, Nawacita.
Perempuan Pro Nawacita dan seterusnya.
Jadi sebenarnya sudah ada badan tersendiri ya.
Dan di dalam partai pun perempuan menggerombol sendiri di bawah Ida Fauzia.
Itu isinya adalah para aktivis partai yang perempuan.
Itu perempuan tangguh dan keren itu di situ.
Jadi ini yang kemudian sinergi dan tapi saya senangnya gini loh ya.
Mereka mengorganisir diri dan mereka mengekspresikan diri.
Dan mereka menuntut kepentingan kepentingannya itu diakomodasi.
Jadi lebih proaktif ya, Mbak Eva.
oh aktif banget
Jadi TKN itu awalnya lalai untuk membuat wings perempuan itu.
Mbak Ida Fauzia marah.
Loh, kok nggak ada penggalangan perempuan?
Mau suara perempuan.
Semuanya jadi ingat.
Jadi perempuan aktif itu untuk mengingatkan karena kadang-kadang take it for granted ya bapak.
Bapak itu bahwa.
Kita punya specific need, kita punya specific interest.
Dan ternyata di Pilgub Jawa Timur ketahuan kemenangan Kofifah itu disumbang oleh suara perempuan.
Dan saya pikir baik Gerindra maupun PDI Perjuangan belajar dari kemenangan Khofifah tersebut bahwa.
Ternyata melibatkan perempuan itu loyal, nggak gampang nengok, murah, dedikasinya oke, integritasnya oke.
Tapi saya berarti saya garis bawahi ya Mbak Eva dan Mbak Nana, baik dari TKN Jokowi Maruf dan juga BPN Prabowo Sandiaga.
Ini sebenarnya untuk gerakan perempuan yang ingin dirangkul oleh kedua pasangan calon ini sebenarnya hasil dari agresivitas perempuan sendiri dalam panggung politik ya.
Ya kalau kita nggak menunjukkan diri, orang jadi take it for granted.
Jadi kalau saya melihat.
Dari angka itu sebetulnya kita tuh juga belajar dari pilkada DKI ya.
Pilkada DKI justru kita mulainya dari sangat kecil.
Sekali angkanya.
Jadi kita melihat bahwa angka-angka survei ini kan betul-betul hanya kita jadikan hanya sebagai informasi.
Dan ini juga kita jadikan sebagai cambuk untuk kita bisa bekerja keras.
Bahwa ini adalah sebuah pelita yang bisa kita jadikan acuan untuk kita bekerja keras.
Sehingga ini semangat bagi kita justru.
Nah, kembali kepada suara perempuan tadi.
Kalau menurut saya ini memang genuine.
Apa yang mereka sampaikan.
Apa yang mereka ingin lakukan.
Kalau kita lihat ada Rabu Biru, macam-macam kan gerakannya itu penuh dengan perempuan selalu.
Deklarasi berbagai kelompok-kelompok itu yang selalu yang paling meriah itu adalah kelompok emak-emak.
Setiap baik Pak Prabowo maupun Pak Sandi kalau ke lapangan itu yang hadir itu full of perempuan gitu loh ya.
Tapi seperti yang dikatakan Eva tadi, memang perempuan ini pemilih yang loyal.
Mereka itu juga tidak terbiasa kalau pemilih laki-laki itu kan kadang-kadang yang ini diiyain, yang itu juga diiyain.
Kalau perempuan itu enggak.
Dan mereka juga adalah PR yang paling baik.
Jadi kalau mereka sudah memang memilih, mereka itu akan jalan door to door meyakinkan keluarganya, anaknya, suaminya untuk memilih apa yang mereka yakini.
Sehingga kita percaya bahwa pemilih perempuan ini adalah pemilih yang sangat potensial.
Makanya kita juga perlu memperhatikan.
Apa yang mereka inginkan.
Apa kepentingan mereka?
Apa kebutuhan mereka?
Kalau tidak, mereka juga gampang juga mengatakan bahwa ini bukan pilihan saya.
Mbak Nana, saya potong dulu sih. Kita akan fokus terkait dengan sosok dari masing-masing pasangan calon di mata para emak-emak sendiri ya.
Kalau misalnya dari kubu Prabowo Sandiaga ini sudah membuat sebuah wadah ya, beberapa wadah khusus untuk perempuan, untuk mama.
Tapi namanya terhitung atau terdengar lucu, Pamer Body.
Terus kemudian juga
Bukan pamer body sayang.
Kemudian juga pepes.
Nama-nama yang terdengar lucu di telinga sebenarnya.
Nah, kalau misalnya dari TKN Jokowi Ma'ruf Amin sendiri melihat ini tuh sebenarnya bentuk lucu-lucuan saja demi kepentingan kampanye atau seperti apa sih?
pemilihan diksinya juga emak emak gitu
Ini demokrasi itu kan pesta ya.
Jadi harusnya dilakukan dengan gembira gitu.
Kalau di sana pilihan perempuannya untuk mengekspresikan kegembiraan ya nggak apa-apa.
Apakah ini kekuatan dari emak-emak?
Pilihan mereka loh, nggak disuruh Pak Sandi loh.
Yang pesta kan pesta mereka.
Tidak mendiskreditkan emak-emak gitu sebagai atau kaum perempuan.
Nggak.
Dan tidak ada orang yang mau membuat musuh dalam situasi yang sekarang ini ya.
Semua harus berkawan ya.
Kalau enggak kan enggak dapat vote-nya nanti gitu loh.
Nah, kalau di kubu kami itu serius sih namanya ya.
Pertiwi.
Penggunaan diksi ibu bangsa ya, Mbak Eva.
Itu maksudnya itu kenapa juga?
Kenapa memilih diksi ibu bangsa yang sebenarnya tidak terlalu familiar di kalangan
Terutama untuk perempuan milenials gitu.
Emak-emak kan lebih kekinian gitu.
Ya, menurut kita karena di dalam dokumen Nawacita plus 1 itu berangkatnya memang dari ideologi ya.
Dan diksi ibu bangsa itu diomongin Pak Jokowi pada saat Women Council, International Women Council di Jogja.
Tapi itu nyambung dengan pidato Bung Karno.
Bahwa perempuan itu adalah tulang bangsa.
Kunci dari kemajuan bangsa.
Dan oleh karena itu dia bikin dalam buku Sarinah itu ya.
Bahwa perempuan Indonesia itu adalah cerdas ekonomi, cerdas politik, semuanya.
Nggak boleh dibatasi.
Itu kunci masa depan ya di perempuan ini, bangsa itu.
Tapi sebenarnya yang disasar ini siapa?
Kalangan emak-emak atau kalangan perempuan dari Justru
Apa? Karena kan kalau perempuan itu yang muda dapat.
Kalau emak-emak biasanya menengah tua ke atas.
Ya, program-program yang di.
Wantahkan tuh seperti apa gitu?
Programnya ya sekarang ada segmen khusus kan, milenial khusus untuk perempuan milenial ya.
Yang di Jokowi itu.
Dan beberapa program yang ada di rencana aksi kami.
Misalkan wira swasta khusus untuk perempuan perempuan muda.
Kemudian juga ada pendidikan beasiswa khusus untuk perempuan muda.
Dan jangan lupa bahwa dalam reformasi kesehatan.
Itu ditekankan perempuannya juga menjadi sentral.
Itu tadi bahwa the best human investment ada di perempuan.
Jadi tidak digolongkan di kelompok perempuan tok, enggak.
Tapi berada di sektor sektor atau istilahnya mainstreaming ya.
Oke, dengan tingkat intelektual juga.
Dan kita pilih nama perempuan itu dengan pertimbangan perempuan muda masuk ke sana.
Anak-anak perempuan, gadis-gadis masuk ke sana.
Bukan hanya maaf ya mak-mak.
Nah, kalau misalnya ini mama kalau bagi kubu Prabowo Sandi.
Apakah emak-emak ini hanya tersegmented pada emak-emak yang
Katakanlah pada basic gitu.
Emak-emak yang hanya mengharapkan harga kebutuhan pokok turun atau stabil.
Atau seperti apa sasarannya?
Jadi sebetulnya memang istilah itu adalah istilah yang mereka kemukakan.
Spontan kalau bahasanya Eva.
Seperti yang tadi Fani juga katakan bahwa ini kan sebetulnya gerakan dari mereka.
Jadi kalau menurut saya itu bentuk keberpihakan juga.
Bagaimana kita mengekspresikan sebuah istilah.
Itu merupakan bagaimana pilihan-pilihan.
Diksi, pilihan-pilihan.
Atau keberpihakan mereka.
Keberpihakan kita.
Memang yang pertama yang menjadi
Apa namanya, menjadi keprihatinan mereka.
Atau kepentingan mereka yang ingin disuarakan memang harga.
Jadi pemicunya memang di situ dulu.
Begitu ada gejolak harga.
Itu yang kalau kita mau melihat kronologinya ya waktu itu.
Lantas mereka menyebut dirinya sendiri sebagai emak.
Emak yang ingin meneriakan agar ada stabilitas harga.
Jadi kita melihat bahwa ini adalah kebutuhan dasar bagi perempuan.
Jadi kita nggak bisa mengatakan sekedar harga.
Karena harga itu merupakan penentu dari kehidupan perempuan.
Karena perempuanlah yang struggling untuk memikirkan bagaimana makan anaknya.
Bagaimana suaminya bisa kerja.
Apa namanya, tidak usah memikirkan dapur gitu loh ya.
Itu kan realita.
Yang harusnya kita respons.
Sehingga kalau kita bicara tentang stabilitas harga.
Bukan hanya stabilitas harga di bahan pokok.
Tapi stabilitas harga lainnya itu akan berpengaruh.
Stabilitas semua sektor ya.
Karena akan berpengaruh kepada stabilitas harga.
Harga bahan pokok.
Jadi menurut saya itulah kepentingan emak-emak itu tadi.
Itu keluhannya dari emak-emak kepada kubu Prabowo Sandiaga.
Tapi apakah kalau misalnya dari kubu Jokowi Ma'ruf melihat keluhan ini?
Tiap hari sudah disuarakan.
Atau sudah dicarikan solusinya atau gimana?
Kalau di kita sebetulnya.
Kalau dilihat dari betapa Jokowi sudah berhasil mengendalikan harga.
Terutama ketika inflasi itu terendah.
Gejolak itu tidak terlalu panjang.
Tapi itu sudah direspon oleh teman teman ini sebagai strategi.
Dan itu sah saja gitu loh.
Tapi kita bisa menjawabnya loh.
Ini kan inflasi terendah sepanjang pemerintahan ini gitu.
Dan oleh karena itu kenapa kita dikategorikan paling pintar mengendalikan kenaikan dolar.
Itu seluruh Asia kan kemarin Indonesia.
Jadi karena termasuk kepandaian kita untuk mengendalikan.
Jadi kalau kepada paslon keluhannya seputar apa?
Kalau di kita ya lebih kepada partisipasi yang ada di itu ya, di program aksi itu ya.
Meningkatkan partisipasi perempuan ke semua sektor.
Karena memang sekarang gender gap itu masih kelihatan.
Oke, berarti masalah kesetaraan gender ya kali ini ya.
Dan saya lupa tadi ya, kenapa pemilihan perempuan itu karena akar pemaknaan perempuan itu yang berkuasa kan ya.
Yang empu, yang memiliki dan juga berkuasa.
Jadi kita lebih empowering pemilihan perempuan ini.
Oke, kita masih akan menggali lebih dalam sebenarnya seperti apa sih peran dan juga nilai dari kaum perempuan ini di mata para paslon dalam jelang Pilpres 2019.
Tetaplah di layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan kembali setelah jeda berikut ini.

Saya sedang nyaleg dan Eva ini sudah aleg gitu ya. Sehingga.
Concern kita sebetulnya sebagai aktivis perempuan itu kan bagaimana agar lahirnya banyak kebijakan-kebijakan yang berpihak kepada perempuan.
Terutama kita melihat undang-undang.
Sekarang ini PKS istilahnya ya, apa namanya, kekerasan seksual terhadap perempuan.
Jadi peraturan kekerasan seksual terhadap perempuan.
Itu sampai sekarang itu masih gantung.
Tapi kalau dari pikirannya Pak Prabowo dan Sandi sendiri gimana?
Berangkat dari situ.
Berangkat dari situ kita mengatakan bahwa ini saatnya perempuan untuk bangkit.
Kalau bahasa orang tuh ada kontrak politik gak sih?
Kan orang selalu bilang begitu, bagaimana mengerucutkan ini menjadi ada kontrak politik dengan perempuan-perempuan atau dengan kekuatan perempuan.
Kalau menurut saya kenapa tidak?
Karena perempuan-perempuan ini kan sekarang menjadi, kalau bahasa Eva tadi, tulang punggung dari gerakan kedua kubu ini.
Sebaiknya memang sekarang saatnya partai harus serius memperhatikan kepentingan perempuan.
Bagaimana agar undang-undang.
Apa namanya, PRT itu juga nggak jelas entah di mana nasibnya.
Juga masalah anggaran.
Anggaran buat Undang-undangnya masih juga dipertanyakan.
Menteri Pemberdayaan Perempuan.
Undang-undangnya apakah setiap tahun naik terus atau udah mulai turun.
Sekarang aja di Kementerian Sosial menganggarkan untuk perempuan korban kekerasan itu hanya untuk 7.000 korban.
Padahal angka dari Komnas Perempuan untuk tahun 2017 aja udah 300 ribu korbannya yang
saya tekankan disini ya berana
Berarti ada kebijakan-kebijakan pemerintah yang selama ini belum terrealisasi.
Lebih maksimal kepada perempuan, khususnya emak-emak nih.
Iya, itu bisa kita katakan perempuan dan emak-emak.
Karena kan dua-duanya terkena dampak dari peraturan tersebut.
Masih kurang nih, kurang maksimal selama ini.
Ya, idealnya kan kita advokasi kita adalah pro gender opportunity And equality ya. and equality.
Jadi kesempatan itu harus sama.
Ini basis baseline-nya apa?
Statistik masih menunjukkan.
Partisipasi perempuan di kerja.
Jadi masih gapnya masih panjang dari laki-laki.
Oke, jadi kondisinya memang yang kurang.
Jadi kesetaraan itu masih menjadi PR peradaban bagi kita semua. Dan pemerintah.
Di setiap pemerintahan isunya adalah sama.
Bagaimana memastikan kesetaraan dijamin antara laki dan perempuan.
Dan ini bukan masalah kita genit-genit sebagai emansipat.
Tapi data menunjukkan bahwa kalau partisipasi perempuan naik di bidang ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi itu bisa lompat 1,2 minimal.
Dari yang sekarang.
Kalau sekarang misalkan 5,1 ya.
Itu kalau perempuannya dinaikin itu bisa 6 gitu loh.
Itu sudah formula global itu.
Partisipasi angkatan kerja perempuan itu jauh lebih tinggi dari laki-laki.
Tapi pendapatan perempuan lebih rendah dari laki-laki.
Rumah ya untuk pemerintahan. Oke.
Partisipasinya rendah, ternyata didiskriminasi juga dalam.
Itu pekerjaan rumah yang belum selesai sampai saat ini ya.
Mbak Eva, Mbak Nana, saya mau nanya sih sedikit mengenai.
Saya penasarannya adalah untuk para sosok para pasangan calon ya.
Baik dari Pak Jokowi, Pak Maruf Amin, Pak Prabowo Subianto, dan Pak Sandiaga Uno.
Sebenarnya selama ini keseharian mereka melihat berinteraksi.
Kemudian juga mungkin melihat rekam jejak selama ini.
Kalau Pak Prabowo, Pak Jokowi maksud saya.
Pak Jokowi pernah menjadi wali kota.
Kemudian juga gubernur DKI Jakarta sampai menjadi presiden.
Kemudian Pak Maruf Amin berkiprah sebagai mantan ketua MUI.
Kemudian juga Pak Prabowo dulu pernah di militer.
Kemudian di asosiasi pedagang pasar.
Kemudian HKTI dan juga pencaksilat.
Serta Pak Sandiaga Uno kita tahu sebagai pengusaha dan juga mantan wakil gubernur DKI Jakarta.
Pernah ada nggak sih kebijakan yang pro dari buah pikiran mereka sendiri untuk pro kepada emak-emak gitu?
Mbak Nana dulu deh.
Jadi kalau kita lihat sekarang ya, kalau kebijakan kan tentunya mereka belum menjabat.
Tapi bagaimana program-program tersebut yang dirumuskan.
Kan sekarang ada visi, misi.
Karena Sudah ada yang konkret, Mbak?
Kalau visi misi kan dalam visi dan misi.
Bagaimana mengkonkretkan tunggu aja setelah mereka terpilih gitu kan ya.
Tapi kalau dalam kehidupan sehari-hari.
Contohnya, karena saya juga kebetulan mendampingi Pak Sandiaga Uno ketika Pilkada DKI gitu ya.
Itu dari keseharian beliau.
Bagaimana sikap beliau terhadap orang tua, bagaimana sikap beliau terhadap anak-anak perempuannya.
Bagaimana sikap beliau terhadap istrinya, dan juga bagaimana realita yang beliau hadapi sehari-hari.
Dan juga program-program untuk DKI pada waktu.
itu secara personal mbak nana
tapi kalau misalnya sebagai
Enggak untuk DKI.
Makanya saya katakan untuk DKI.
Tapi sebagai pejabat gitu yang atau wakil gubernur DKI Jakarta itu adakah misalnya atau Pak Prabowo sebagai ketua Asosiasi Pedagang Pasar.
Apakah ada kebijakan mungkin yang bisa menguntungkan pedagang pasar dari kalangan emak-emak gitu sebenarnya pernah ada nggak sih?
Umpamanya saya contohkan gitu kan ya untuk DKI Jakarta karena kebetulan saya juga tim sinkronisasi gitu ya.
Nah, bagaimana beliau mengatakan atau menginginkan program-program tersebut?
Program kesehatan, program pendidikan, juga yang soal lansia.
Itu banyak sekali yang memang mereka lah yang mendirect atau beliaulah yang mendirect kita untuk membuat program-program tersebut.
Itu untuk DKI.
Nah, sekarang kalau soal pedagang pasar.
Kan Mbak Fani juga tahu kan pedagang pasar itu adalah lebih banyak juga perempuan-perempuan.
Kalau Mbak Fani ke pasar-pasar itu perempuan-perempuan loh yang pedagang di situ gitu lah ya.
Nah, itu jelas.
HKTI petani itu juga semua itu lebih banyak perempuan-perempuan.
Itu ibu-ibu itu yang cuma itu tadi pengakuan terhadap tenaga kerjanya itu yang harus kita dorong terus gitu ya.
Karena yang bekerja itu emang ibu-ibu, emak-emak itu yang bekerja di pertanian.
Oke, Mbak Eva, kalau dengan rekam jejak dari Pak Prabowo Subianto dan Pak Sandi selama ini cukup valid nggak sih sebenarnya untuk bisa
Menjadi wadah aspirasi bagi emak-emak.
Dari rekam jejaknya Pak Jokowi clear ya.
Kalau dari Pak Prabowo dan Sandiaga, tanggapan dari Mbak Eva dulu gimana?
Kalau melihat yang tadi dielaborasi oleh Mbak Nana.
Ya menurut saya maaf ya kalau masalah kesehatan dan seterusnya ya memang tempat perempuan di situ gitu loh.
Dan itu kalau kita mau indeks pembangunan manusia kita naik, kuncinya di situ.
Jadi wajar akan dilakukan oleh semua penguasa.
Karena itu formula menurut saya universal.
terlepas siapa pun yang menjabatnya
Ingin rekam jejaknya Pak Jokowi.
Jadi ketua Satpol PP perempuan pertama di Indonesia itu pada saat Jokowi menjabat.
Dan tidak boleh bawa pistol, tapi bawa pentungan.
Yang kedua, di seluruh Indonesia pasar tradisional semua turun jumlahnya.
Hanya di Solo itu pasar tradisionalnya tumbuh berkembang.
Dia melakukan pembatasan-pembatasan terhadap minimarket.
Yang menjadi ancaman dari pasar tradisional tersebut.
Dan Pak Jokowi melakukan dialog 54 kali makan malam.
Hanya untuk memastikan tidak ada penggusuran dari para pedagang di pasar tradisional.
Tapi kalau misalnya bicara masalah pedagang, kan Pak Prabowo sebagai ketua Asosiasi Pedagang Pasar juga berarti turut andil dalam hal seperti itu.
Itu kebijakan pimpinan daerah.
Jadi nothing to do with asosiasi pasar. Pedagang Karena
Berarti tidak ada peran dari Pak Prabowo Subianto?
Karena itu keputusan di perda.
Alhamdulillah kemudian di PDI Perjuangan dilembagakan.
Sehingga di para yang ada pimpinan daerahnya PDI Perjuangan melakukan policy yang sama.
Sebenarnya sama ya, di daerah di Sumatera Barat itu juga kita jarang sekali menemukan.
Bahkan tidak ada tuh minimarket minimarket yang ada sekarang.
Karena memang di situ kehidupan orang di pasar gitu ya.
oke jadi tidak merata
Menurut saya ada memang local culture yang sebetulnya apa namanya bekerja juga di sini gitu.
Itu kebijakan pemerintah daerahnya juga.
Tapi menurut saya di samping itu memang sebetulnya asosiasi asosiasi ini kan gunanya adalah untuk meng empower mereka.
Bagaimana mereka betul-betul bisa memperjuangkan kepentingan dan kebutuhan anggota-anggotanya.
Jadi menurut saya nggak benar juga kalau dikatakan.
Otherwise orang tidak akan membentuk organisasi.
Orang membentuk organisasi karena ada ekspresi yang bisa disalurkan.
Karena ada kebutuhan yang bisa dipenuhi dan ada kepentingan yang juga bisa tertampung.
Jadi menurut saya HKTI, Gapensi, semua itu pasti persatuan pasar.
Persatuan pasar itu pasti juga punya segmennya, punya komunitasnya, punya kebutuhannya sendiri.
Jadi menurut saya itu pasti kombinasi antara bagaimana pemerintah daerah dengan asosiasi asosiasi tersebut.
Jadi yang pertama bikin perda itu memang di Solo.
Dan itu inisiatif dari Pak Jokowi.
Oke, sebagai wali kota saat itu.
Kemudian disambung di Sragen, Tulungagung.
Karena saya ikut advokasi pada saat di PDI Perjuangan.
Saya ngomong, "Bu, ini harus diduplikasi."
Dan akhirnya diduplikasi sampai sekarang.
Jadi tantangannya kayaknya harus yang pimpinan daerahnya Gerindra harus dipaksa seperti itu.
Sebetulnya di Padang itu ya atau di Sumatera Barat itu mart-mart itu nggak ada loh.
Apa yang Karena dibatasi oleh pimpinan daerahnya. Nah, itu. Perda. Oke.

nah itu oke
Kalau di Padang siapa itu pimpinan daerahnya PKS ya?
Berarti PKS relatif responsif terhadap perlunya perlindungan terhadap pasar tradisional.
Baik, ini sebenarnya pembicaraan cukup menarik ya.
Justru malah jadi lebih menarik sih membahas mengenai seperti apa yang harus dilakukan ke depannya ya.
Untuk PR-PR untuk para emak khususnya yang mempunyai aspirasi lebih kenceng nih di dalam tahun politik 2019.
Tapi karena durasi sangat sempit.
Karena sebetulnya pemerintah itu kan kepentingannya untuk membuat rasa aman dan rasa nyaman bagi perempuan dan emak-emak.
Juga terutama di pasar, baik pasarnya sendiri seperti yang tadi kita diskusikan maupun kondisi kestabilan harga.
Jadi itu yang paling penting yang memang harus dilakukan siapa pun pemerintahnya nanti.
Itulah yang menjadi kepentingan para perempuan nanti.
Kalau Mbak Eva mungkin ada konklusi singkat saja.
Sebetulnya gampang penyederhanaannya ya.
Bahwa kestabilan harga atau rendahnya living cost itu.
Menjadi kepentingan perempuan karena itu kepentingan praktis perempuan.
Tapi jangan lupa bahwa dia punya kepentingan strategis, tapi penuhi dulu yang praktis.
Misalkan di upah, kemudian di masuk politik, pendidikan, dan seterusnya.
Tapi dia nggak akan bisa gerak kalau kebutuhan praktisnya nggak di handle.
Jangan sampai kuota sistem sudah diberikan tapi hanya sebagai caleg.
Ada kesempatan yang dibuka.
Basic needs first ya, kalau gitu Mbak Nana dan Mbak Eva.
Baik, sekali lagi.
Atas waktunya Mbak Nana dan juga Mbak Eva dalam layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Kita harapkan untuk perdebatan ini berlangsung atau misalnya menjadi konklusi yang cukup baik, positif bagi peran dari emak-emak ke depannya dalam Pilpres 2019 khususnya.
layar pemilu terpercaya masih akan kembali sesaat lagi tetap bersama kami